Terdakwa kasus megakorupsi KTP elektronik Setya Novanto menjalani pemeriksaan sebagai saksi terhadap Anang Sugiana Sudiharjo, Direktur Utama PT Quadra Solution.
Setelah menjalani pemeriksaan kurang lebih 7 jam, mantan Ketua DPR RI ini keluar dari gedung KPK sekitar pukul 4 sore.
Seperti biasa, tidak sepatah kata pun yang terucap dari mulut Setia Novanto.
Pengacara Setya Novanto Firman Wijaya mengatakan kondisi kliennya saat ini tidak bisa dipastikan benar-benar sehat atau tidak karena sering tidak stabil.
Dan berikut keterangan Firman Wijaya selengkapnya.
Ya tentu ada strategi-strategi khusus yang kita siapkan.
Tentu kita ingin mendengarkan secara faktual strategi dakwaan yang disusun itu apakah sifatnya alternatif.
Ataukah sifatnya kumulatif ya, atau gabungan.
Kita ingin tahu.
Surat dakwaan itu kan ada perubahan misalnya.
Karena kami melihat juga ada beberapa fakta-fakta yang menurut kami bisa menjadi persoalan.
Kami tetap berharap proses pra-peradilan sampai pada putusan.
Karena prinsip habeas corpus, peradilan itu bukan hanya pra-peradilan bukannya untuk kepentingan proses formil hukum saja.
Tapi ada hak asasi manusia.